Inilah video berdurasi 29 detik yang beredar di sejumlah media sosial beberapa hari ini.
Seorang ibu mengomel menggunakan bahasa Inggris dengan logat Lombok.
Saat aparat melakukan penertiban rutin protokol kesehatan.
Di kawasan wisata Mandalika Lombok, Nusa Tenggara Barat akhir pekan lalu.
Namun setelah diberi pengertian.
Sang ibu serta beberapa warga yang berkumpul di kawasan wisata Mandalika tersebut.
Akhirnya bubar dan berpencar.
Kabid Humas Polda NTB yang dimintai konfirmasi membenarkan adanya kejadian itu.
Dan petugas melaksanakan tugas rutin mengingatkan warga.
Agar tetap menjalankan prosedur kesehatan di kawasan wisata tersebut.
Kita sampaikan itu adalah sifatnya persuasif.
Dan alhamdulillah walaupun terjadi.
Sedikit ada penolakan dari masyarakat.
Namun mereka tetap mengikuti apa yang menjadi himbauan dari pihak kepolisian.